Mudik menjadi salah satu tradisi.
Masyarakat Indonesia menjelang Hari Raya.
Dari beribu pemudik yang berada di Terminal
Kampung Rambutan, Jakarta Timur.
Seperti apa ya kisah mereka?
Saya ingin mudik ke.
Daerah Pringsewu, daerah Sidodadi.
Jawa Tengah, Cilacap.
Aku mau ke Pangandaran.
Ya biasanya sih kalau Lebaran.
Apa namanya, niatkan untuk silaturahmi.
Ke tempat orang tua.
Sebenarnya tiap tahun, tapi tahun kemarin.
Kebetulan nggak ada keperluan.
Belum pernah kerja di Jakarta.
Baru kerja doang.
Tahun kemarin nggak.
Ya, paling yang menariknya.
Kita itu biasanya di ferry.
Di kapal ya.
Di kapal itu biasanya kita itu.
Kalau umpamanya berangkatnya malam.
Kita sering duduk-duduk di luar.
Kita melihat air laut.
Luar biasa gitu kan.
Ya seru aja di jalan.
Ada banyak ketemu orang.
Bisa menikmati jalan.
Juga ada rasa capek.
Tapi ada senangnya juga gitu.
Banyak ketemu orang.
Ada yang cerewet.
Ada yang judes.
Banyak juga, iya.
Ada sama anak aja.
Mama lagi di jalan.
Ketika menemui bulan suci Ramadan.
Dan tentunya nanti Idul Fitri.
Anak meminta maaf kepada orang tuanya.
Dengan sungguh-sungguh gitu.
Agar orang tuanya juga meridhoinya.
Sehingganya dia mendapatkan kebahagiaan dunia.
Sampai kebahagiaan akhirat.
Minta doanya aja kita yang di jalan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Dan ketemu keluarga bersama.
Pesannya tunggu aja deh kita pulang di rumah.
Doain ya.
Kita sampai Pangandaran.
Diimbau bagi pemudik.
Untuk menjaga keamanan di jalan.
Agar pulang ke kampung halaman dengan selamat.
Laurencia Gata, Yudhistira Satria, Jakarta.